Selamat siang, Anda menyaksikan program Pulang Kampung 2016 bersama saya Aziza Hanum.
Dan saya akan menyampaikan info terkini seputar arus mudik.
Dan sekarang kita telah terhubung dengan Puti Nurul di Palimanan.
Dan juga Rida Anindita di perempatan exit tol Cilenyi, Jawa Barat.
Kita akan ke jalur utara terlebih dahulu.
Putih, bagaimana bisa Anda laporkan mengenai arus lalu lintas di sana?
Baik, memasuki hari keempat sebelum Lebaran, arus lalu lintas di ruas tol Cipali terpantau padat.
Kepadatan ini terjadi sejak pukul 4 pagi tadi.
Terjadi antrian kendaraan sepanjang 20 km mulai dari pintu tol Palimanan.
Begitupun dari arah sebaliknya, yakni dari arah Cirebon menuju ke Jakarta.
Arus lalu lintas terpantau padat dan terjadi antrian kendaraan.
Ini terjadi akibat adanya pengurangan gardu dan lebih diprioritaskan bagi para pemudik yang mengarah ke Jawa Barat.
Arus lalu lintas juga sedikit terhambat karena penuhnya rest area.
Dan membuat para pemudik harus berhenti di bahu jalanan.
Nah, sementara itu rest area sendiri akan diberlakukan sistem buka tutup.
Yang jika satu rest area sudah penuh maka akan dialihkan ke rest area lainnya.
Untuk mengetahui situasi terkini dari jalur selatan, sudah terhubung dengan Rida Anindita.
Baik Putih, terima kasih.
Dan situasi di gerbang exit tol Cileunyi pada siang hari ini terpantau mulai sedikit panas.
Dan juga dengan suhu sekitar 21 derajat Celcius.
Dan untuk situasi di gerbang tol Cilenyi sendiri.
Sudah mulai padat, mulai dari tadi malam, dari pukul 11 malam hingga pukul 1 dini hari.
Sudah tercatat ada sekitar 9.369 kendaraan yang masuk.
Sedangkan jumlah total dari tadi malam hingga pagi ini mencapai 36.692 kendaraan.
Dan di gerbang exit tol sendiri sudah dibuka sekitar 8 gerbang.
Namun ditambah 2 pada pagi hari ini menjadi 10 gerbang yang dibuka di gerbang exit tol Cileunyi sendiri.
Dan bagi Anda yang akan mudik menuju
Atau melewati jalur Limbangan Garut.
Anda harus berhati-hati dan juga waspada karena terjadi kepadatan dan juga kemacetan mulai pagi ini.
Kemacetan mengular hingga 7 km.
Dikarenakan adanya aktivitas pasar.
Dan aktivitas pasar ini terjadi di Pasar Limbangan.
Begitu, kembali ke studio Hanum.
Baik, terima kasih Putih Nurul dan juga Rida Anindita atas laporan Anda.
demikian program pulang kampung dua ribu enam belas
Kali ini jika Anda ingin memantau situasi mudik via smartphone.
Anda bisa mengunduh aplikasi Gomudik CNN Indonesia.
Saya Aziza Hanum, selamat siang.